Dewa Batara.
Aku belum bisa juga menemukan kujang kembar itu.
Paman, tolong jangan hukum Odang.
Hukum saja aku.
Diam kamu, urus saja urusan kamu sendiri.
18, 19, 20. Siapa yang terlambat?
Maaf, kami terlambat.
Kalian itu baru calon.
Prajurit, tapi kalian sudah tidak disiplin.
Prajurit, bawa dan ikat mereka.
Kita harus angkat senjata untuk menggulingkan Prabu Siliwangi.
Kalian jangan percaya omong kosong mereka.
Kau jangan ikut campur urusanku.
Kalian dengar baik-baik.
Pajajaran adalah negeri.

Sudah seharusnya aku membela Pajajaran.
Dan aku ingatkan pada kalian.
Janganlah menghasut rakyat.
Biarkan mereka hidup damai.
Jangan kalian percaya.
Bagaimana rakyat akan hidup damai?
Jika pemimpinnya tidak memikirkan mereka.
Prabu Siliwangi hanya sibuk dengan keluarganya sendiri.
Masih tetap memaksa.
Aku terpaksa menghentikan kalian.
Jangan mimpi kau bisa menghentikan kami.
Kalian jangan mau diadu domba.
Kalian harus ingat.
Jangan pernah bertarung dengan sesama.
Kalian semua bersaudara.
Kalian harus sadar.
Kalian cuma dimanfaatkan.
Orang-orang yang haus kekuasaan.
Hei, kenapa pada diam?
Kenapa kalian mengorbankan rakyat?
Kenapa tidak kita saja yang bertarung?
Apa kalian takut?
Kami tidak pernah takut.
Apalagi cecunguk seperti kamu.
Aku akan menang.
Baik, kami akan buktikan.
Tapi ingat, kalau kau kalah, kau serahkan leher kau.
Dengan senang hati.
Kalau kalian yang kalah, kalian harus pergi dari sini.
Dan jangan pernah menghasut rakyat lagi.
kau akan dihukum
kau akan dihukum
Ah!
Aku.
kau akan dihukum
kau akan dihukum
kau akan dihukum
Aku akan menang.
kau akan dihukum
Aku
kau akan dihukum
kau akan dihukum
kau akan dihukum
kau akan dihukum
Aku
Aku.
kau akan dihukum
kau akan dihukum
kau akan dihukum
Aku
Aku akan menang.
Kau.
kau akan dihukum
Aku
Aku
Aku
Aku harus menerawang.
Untuk bisa menemukan keberadaan.
Kembar itu. Jagat Dewa Batara. Aku belum bisa juga menemukan kujang kembar itu.
Paman, tolong jangan hukum Odang. Hukum saja aku. Diam kamu, urus saja urusan kamu sendiri.
Aku mohon paman, lepaskan dia paman. Dia tidak bersalah. Dia terlambat karena aku paman.
Gagak Lumayu.
tidak usah mainkan aku
Aku, kita sama-sama bersalah.
Tidak, Odang. Kamu tidak bersalah. Hanya aku yang bersalah. Kamu terlambat karena aku.
Paman, tolong bebaskan Odang. Demi Allah, Odang tidak bersalah.
Boleh saja saya lepaskan. Apa kamu mau menanggung hukuman dia?
Maksud Paman? Dia mendapat satu cambukan dariku. Kalau dia saya lepaskan, berarti
Kamu yang akan menanggung 200 cambukan dariku.
Apa kamu mau saya cambuk 200 kali?
Jangan, dia sedang kurang sehat. Hukum saja aku. Kalau perlu, hukumannya biar aku yang tanggung.
Kamu tidak bersalah. Dia terlambat karena aku, Paman.
Baik. Permintaanmu akan saya kabulkan.
kamu yang harus menanggung dua tercambukan dari aku
Ini kan kambing Paman Lengser. Hei, ke mana Paman Lengser?
Ada apa ini, Kisanak? Nyai, kau pasti mengenali ikat kepala ini.
Ini kan ikat kepalanya Paman Lengser.
Kau harus ikut kami menemui Lengser.
Apa yang terjadi dengan Paman Lengser? Di mana dia sekarang? Kau ikut kami. Jangan.
Lawan, Kilura ingin bertemu dengan kamu. Kalau tidak mau, Lengser akan kami bunuh.
Aku tidak sudi disentuh oleh kalian. Lepaskan aku!
Tolong lepaskan aku. Baiklah, aku akan mengikuti kalian. Tapi tolong kalian.
Jangan tarik paksa aku, karena aku tidak sudi tangan kalian menyentuhku.
Dan kalian harus menjauh dariku.
Lain kali kamu jangan terlambat lagi. Kalau kamu terlambat lagi, hukumanmu semakin berat.
Gagak Lumayung. Maafkan aku, gara-gara aku kamu jadi begini. Sudahlah.
Aku tidak apa-apa. Tenang saja kau. Aku bisa menahan diri untuk ibundaku.
Sudah Kisanak, kita sudahi pertarungan.

Iya, Kisanak. Itu artinya kalian boleh pergi dari sini. Jangan pernah ganggu rakyat.

Ampun Kisanak. Ampun. Sekarang jawab. Siapa di antara kalian yang mau mati lebih dulu?
Ampun Kisanak, ampun. Kalian berdua pantas mati.